Tambah pekat merahnya.
Untuk pemerintah setempat.
Sejak Senin pagi, warga di sepanjang bantaran Sungai Cimeta.
Tepatnya di Desa Tagog Apu, Kecamatan Padalarang, Bandung Barat, Jawa Barat.
Dikejutkan dengan air sungai yang berwarna merah.
Kejadian ini langsung dilaporkan warga ke petugas Citarum Harum.
Dari hasil penelusuran, petugas menduga sumber pencemaran Sungai Cimeta.
Berasal dari sebuah karung yang berisi bubuk pewarna.
Sebelumnya karung itu ditemukan warga di seputar Jalan Tagog Apu.
Karena menutupi saluran air tanpa mengetahui isinya.
Karung tersebut kemudian dibuang oleh salah satu warga ke sungai.
Kendati demikian, Satgas masih belum bisa memastikan dampak pencemaran limbah.
Yang diduga dari pewarna kain tersebut.
Karena harus menunggu hasil uji laboratorium.
Namun dalam pengukuran pH air masih terhitung normal.
Ditemukan di pinggir jalan.
Terus di karung.
Mendapat laporan terus dibuang sama warga ke aliran sungai.
Kami cek kelanjutannya untuk COD BOD.
Sementara untuk pH normal.
Airnya tambah pekat merahnya.
Satgas Citarum Harum sudah berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Untuk memburu pihak yang bertanggung jawab atas kepemilikan karung berisi serbuk pewarna itu.
Diketahui Sungai Cimeta merupakan anak Sungai Citarum.
Yang alirannya melintasi beberapa desa di Kecamatan Padalarang.
Dan Kecamatan Cipatat, Bandung Barat.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.
Merahnya lebih dari yang tadi.